Selamat siang kawan-kawan media yang saya cintai.
Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Baru saja kita mengadakan pertemuan.
Pada tahun 2022 ini.
Temanya sebagaimana Anda ketahui.
Memperkuat ketahanan dan kebangkitan.
Kami merasa bersyukur dan berterima kasih sekali.
Bapak Presiden berkenan hadir.
Dan langsung memberikan arahan.
Untuk bagaimana kita bersama.
Dan tetap waspada untuk tahun.
Dan itulah kunci menghadapi.
Sampai 5,3%. 4,5.
Tahun 2024 4,7 sampai juga 5,5.
Inflasi juga akan terjaga.
Besok ada sehari penuh.
Ya, programnya Bank Indonesia.
Dan hari berikutnya adalah digital rupiah.
Ya, itu adalah seperti itu.
Itu juga menggarisbawahi yang sama.
Optimis tapi tetap waspada.
Tadi Bapak Gubernur menyampaikan pesannya.
Tadi ya, agar semua kebijakan-kebijakan itu.
Satu adalah mendorong bagaimana ekspor.
Tiga adalah untuk investasi.
Dan tentu saja untuk juga menjaga stabilitas harga.
Ya, stabilitas harga karena ini untuk mendorong konsumsi masyarakat.
Supaya itu bisa tumbuh terus ya.
Jangan lupa besok ikutin, akan kita lakukan.
Kalau ada tanya besok ya. Oke, makasih.